Sistem operasi terbaru iPhone iOS 9.3 yang baru diluncurkan pada 22 Maret.
Sudah menuai banyak keluhan dari para penggunanya.
iOS 9.3 ternyata masih memiliki berbagai kekurangan.
Dalam banyak kasus, iPhone versi lama dan iPad yang menggunakan sistem operasi ini.
Bahkan tidak bisa bekerja dengan baik.
Tidak sedikit pengguna iPhone mengeluhkan beberapa aplikasi seperti Safari, Chrome, dan juga Mail.
Dalam forum pelanggannya, Apple menyatakan telah menyadari hal ini.
Dan sedang memperbaiki kekurangan pada sistem operasi iOS 9.
Para pengguna iPhone juga telah memprotes kekurangan sistem operasi terbaru ini ke akun Twitter Apple.